6 tahun silam, sebuah pertempuran laut besar pernah terjadi di Selat Sunda.
Saat itu dua kapal perang sekutu bertempur melawan puluhan kapal perang Jepang.
Dan berakhir dengan tenggelamnya dua kapal perang sekutu itu.
Setiap tahun Angkatan Laut Australia dan Amerika Serikat mendatangi Selat Sunda.
Untuk memperingati pertempuran tersebut.
Februari 1942, dua kapal perang sekutu,
Tengah berlayar menuju Cilacap dari Tanjung Priok.
Namun, di Selat Sunda, kedua kapal ini terpergok armada tempur utama Jepang.
Kekuatan Jepang tak tanggung-tanggung.
Satu kapal induk, 5 kapal penjelajah,
12 kapal penghancur.
Serta 50-an kapal pengangkut mengeroyok dua kapal sekutu ini.
Meski kalah jumlah, HMAS Perth dan USS Houston.
Memberikan perlawanan sengit.
Akhir pertempuran bisa ditebak.
Kedua kapal sekutu itu tenggelam pada dini hari 1 Maret 1945.
Sebanyak 353 pelaut Australia dan 693 pelaut Amerika gugur.
Lebih dari 500 awak kapal lainnya berhasil selamat.
Namun menjadi tawanan Jepang selama Perang Dunia Kedua.

Angkatan Laut Australia dan Amerika Serikat.
Kembali mendatangi tempat tenggelamnya kedua kapal ini.
Sebuah upacara sederhana dan khidmat.
Digelar untuk mengenang para prajurit yang gugur di perairan Selat Sunda.
Upacara digelar di geladak kapal perang Australia, HMAS Larrakia.
Yang istimewa, peringatan kali ini juga dibarengi dengan penetapan tempat tenggelamnya HMAS Perth.
Sebagai zona konservasi maritim.
Agar tidak ada lagi upaya pencurian bangkai kapal yang memiliki nilai sejarah. We hope that with the Indonesian government help.
Declaring this area will stop the salvage, because a lot of companies interested in the salvage take away the copper and the metal, the perunggu dan semuanya di bawah. Tetapi we want to stop that because it's a grave site. It's like taking stuff from around people's graves. Kondisi HMAS Perth dan USS Houston sendiri saat ini bisa dibilang memprihatinkan.
Lebih dari sebagian bangkai kapal-kapal tersebut telah hilang akibat pencurian.
Padahal, kedua kapal itu memiliki nilai sejarah yang sangat tinggi.
Bukan hanya bagi Australia dan Amerika, tetapi juga bagi Indonesia.
Karena pertempuran terjadi di wilayah Nusantara.
Kita juga harus belajar menjadi bangsa.
Yang lebih baik, yang beradab.
Yang mengerti cara menghormati pahlawan.
Kita juga tidak ingin kalau punya pahlawan nasional.
Dibegitukan diambil tempat pemakamnya.
Seolah-olah kan tempat pemakaman.
Tentu kita tidak setuju.
Penetapan zona konservasi tentu membawa konsekuensi bagi pemerintah Indonesia untuk menjaganya.
Dalam hal ini, TNI Angkatan Lautlah.
Yang mendapat peranan.
Selain instansi terkait lainnya.
Jadi kan kita bisa melihat, kita punya radar di sini.
Kita lihat kalau memang ada kapal yang lego atau yang bergiat atau yang mengapung di sekitar sini.
Itu yang nanti tentu akan kita datangi.
Kan tentunya yang kita curigai.
Tidak perlu dijagain tiap hari juga.
Tapi kan kita punya peralatan yang bisa mendeteksi ada kegiatan apa di laut.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa pahlawannya.
Penghargaan terhadap jasa tentunya harus diwujudkan dengan melestarikan peninggalan para pahlawan itu.
Bagi sebuah negara, bangkai kapal perang bukan hanya sebuah onggokan besi tua yang terdampar di lautan.
Lebih dari itu, bangkai kapal perang ini merupakan makam para pahlawan mereka yang telah berjuang bagi kemerdekaan mereka.
Iwan Hermawan, Selat Sunda.